Abi tunggu. Bude, tunggu aku.
Harus melakukan itu tadi.
Dari perempuan lain.
Tolong rawat Abi.
Mama. Mama.
Jangan sampai tahu.
Bu Retno tidak tahu apa-apa.
Anak itu adalah anak kandung.
Dari anak kesayangan Ibu Retno sendiri.
Anak yang dididik.
Dan dicintai oleh Dewi.
Adalah hasil perselingkuhan.
Bayu sama perempuan lain.
Wah, gak diangkat lagi.
Coba sekarang kamu telepon Dokter Fahri, pakai handphone kamu.
Siapa tahu diangkat.
Maaf Bu, kalau Dokter Fahri nggak angkat teleponnya berarti sibuk dong.
Jangan kurang ajar ya kamu.
Setidaknya kamu biarin saya masuk dong.
Saya itu bawa kue di mobil saya. Kayak lumer gimana?
Maaf Bu, di sini kata dokter Fari nggak bisa sembarang orang masuk.
Saya ini mantan istrinya.
Maaf, Bu. Permisi.
Hei.
Cherry suka deh kalau setiap hari Papa jemput Cherry.
Kita udah kenal tuh jauh lebih lama daripada kamu kenal sama Dokter Fahri.
Paling kamu kenal sama dia baru berapa bulan.
Sekarang aku tanya sama kamu.
Kamu tahu dia tinggal di mana?
Bisa aja dia selama ini tuh ngebohongin kamu, Wi.
Aku minta sekarang kamu pergi dari sini.
perolewat moyang podcast mulai bengsej
terima kasih vina
Maafin Papa ya.
Aku nggak boleh kehilangan fokus.
Kalau sampai Cherry kenapa-napa.
Aku gak akan bisa maafin diri aku sendiri.
Cherry adalah segalanya buat aku.
Kenapa Om Bayu nggak pernah bilang?
Sama Abi.
Kalau Om Bayu Papa Abi.
Siapa mama Abi, Tante?
Tante Dewi istrinya Om Bayu.
Tante Dewi bukan mamanya Abi.
Tante Dewi pingin banget.
Seandainya Tante Dewi yang melahirkan Abi.
Tante Dewi pingin banget.
Kalau Abi itu jadi anaknya tante.
Bukan mamahnya Abi.
Abi maunya Tante Dewi.
Yang jadi mama.
Neneng kagak nyangka banget dah.
Segitu beratnya penderitaan Bu Dewi sama Abi.
Pak Bayu kan lakinya Bu Dewi.
Anak Pak Bayu dari perempuan lain.
Dan Abi kagak tahu itu.
Kalau Pak Bayu itu bapaknya.
Baik banget ya Bu Dewi.
Sayang lagi ngurusin anak suaminya dari perempuan lain.
Saya mau minta tolong sama dokter.
Saya minta tolong dokter untuk.
Bantu saya menjaga.
Kerahasiaan identitas Abi.
Bu Retno tidak mengetahui tentang.
Identitas Abi dulu.
Kamu dan Dewi itu sama-sama pembohong.
Masih bisa kamu berdiri di depan saya?
Dia itu perempuan yang diangkat.
Sama anak saya dari panti asuhan.
Istri gak jadi wanita yang terhormat.
Dia nggak tahu terima kasih.
Dia malah selingkuh sama kamu.
Sampai punya anak di luar nikah.
Bu Retno tidak tahu apa-apa.
Bu Retno tidak kenal.
Anak itu siapa?
Adalah anak kandung dari.
Anak kesayangan Ibu Retno sendiri.
Yang dididik dan dicintai oleh Dewi.
Adalah hasil perselingkuhan Bayu sama perempuan lain.
Ya, tapi aku harus melakukannya tadi.
Aku nggak bisa tinggal diam.
Melihat Bu Retno merendahkan harga diri Dewi.
kalau bukan aku yang melakukannya
Siapa lagi mau belain Dewi?
Ya, aku harap Dewi bisa maafkan aku.
Itu si Dewi.
Tadi Mama lihat dia sama anak kecil.
Mama yakin itu hasil selingkuhannya.
Tapi dia bilang itu cucu mama.
Kurang ajar Dewi.
Padahal aku udah peringatkan dia.
Kamu udah tahu soal ini?
Kok bisa kamu merahasiakan?
Kok tega kamu, Nisa?
Sudah berapa lama kamu tahu?
Sejak kapan, Nisa?
Berarti ini juga ulah kamu kan?
Mau bikin Mama jadi gila.
Ternyata bukan cuma wajah kamu.
Tapi kalian sama jahatnya.
Kenapa sih Mama selalu berburuk sangka sama aku, Ma?
Dari dulu, dari kecil.
Mas Bayu selalu yang sempurna.
Sedangkan aku yang terbelah.
Akang, Ma.
Bukan anak Mama.
Aku memang melahirkan kamu.
Melainkan kayak papa kamu yang selalu menyiksa mama.
Aku sudah berikan kamu kehidupan yang mewah. Jangan pernah halangi aku untuk
Mencari kesenangan di luar. Eh, Bayu, minggir.